Menyambut Hari Kemerdekaan ke-76 Republik Indonesia, Transvision bagian dari grup Transmedia memperkenalkan tagline baru, yaitu Broadcasting at the Edge of Technology.
Tak hanya itu, Transvision juga meluncurkan layanan aplikasi streaming video dan beragam program baru yang menarik.
Dalam konferensi pers yang digelar secara daring, Direktur Utama Transvision Peter F. Gontha menegaskan, semangat kemerdekaan ini menjadi inspirasi Transvision untuk terus berinovasi dalam mengembangkan beragam program yang informatif dan edukatif.
Dengan semangat berkemerdekaan dan perjuangan para pahlawan Indonesia, Transvision mengembangkan produk dan konten yang informatif, edukatif, menghibur,
Dan dihadirkan melalui Transvision XGO, Channel Seru, Ruang Sempit Musisi, Vision Radio 1, dan Ekstrim Seru.
Hal ini supaya sebagai upaya kami untuk mendukung kemajuan bangsa Indonesia.
Transvision menghadirkan program Channel Seru yang menyediakan beragam talk show hingga dokumenter.
Program Ruang Sempit Musisi yang merupakan program inisiatif untuk menginspirasi kebangkitan industri musik Indonesia di tengah pandemi.
Ada juga program Vision Radio One, layanan radio streaming yang menyediakan beragam informasi, baik dari luar maupun dalam negeri.
Hanya program baru untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan Indonesia ini.
Juga meluncurkan aplikasi baru, yaitu Transvision X Go yang merupakan layanan aplikasi streaming video.
Ada juga layanan Ekstrim Seru, aplikasi di Android yang berisi beragam tayangan yang menghibur, edukatif, dan informatif.
Kedua aplikasi ini dapat digunakan di mana saja dan kapan saja.
Konten Indonesia menjadi konten yang diunggulkan Transvision dalam semangat baru ini.
Kita satu bangsa yang besar. Pada waktu kita mulai pertelevisian, 99% konten yang ada adalah asing.
Sekarang 99% adalah konten Indonesia.
Demikian juga untuk TV. Saya yakin bahwa ke depan Indonesia, sinetron Indonesia maupun konten Indonesia akan menjadi juara di negara kita sendiri.
Direktur Transvision Peter F. Gonta berharap.
Inovasi yang dilakukan Transvision sebagai upaya mendukung kemajuan bangsa ini dapat bermanfaat bagi masyarakat.